Hari ini perasaan gue gak enak, Tis.
Mau terjadi sesuatu sama Ani.
Itu mah cuma perasaan kamu aja, Pur.
Gak usah didramatisir.
Ini Jak, si Pur galau soal Neng Ani.
Pur, emang kamu masih ngincer Neng Ani ya?
Kalau misalnya gue nggak ngincer Ani, ngapain coba tiap hari gue mikirin Ani terus?
Palingan nanti kalau ada cewek cantik datang ke Rawa Bebek.
Terus ngontrak di kontrakannya Babe atau kontrakannya Haji Sodik.
Ya tergantung, ceweknya cakep apa enggak.
Kalau cakep pasti gue incer dong.
Kamu mah gak jelas, Pur, mau ngincer siapa?
Kalau kata bapak saya, kamu itu bagaikan baling-baling di atas bukit.
Nih Pur, baling-baling di atas bukit.
Muternya nggak jelas.
Tergantung ke mana arah angin.
Bang Udin, pagi-pagi udah ngelamun aja.
Mendingan main catur yuk.
Eh, Mot, ini warung kopi, tempat ngopi, bukan tempat main catur.
Eh, Din, ini warung kopi, tempat ngopi, bukan tempat ngelamun.
Ya, ya, Bang.
Pergi deh tuh Bang Udinnya. Pak Haji sih.
Kalau gitu saya pergi juga lah.
Toprak, toprak. Det. Baru keluar, Dok. Ya, udah juga sih dari tadi. Tapi
Hari ini perasaan gue gak enak, Tis.
Kayak mau terjadi sesuatu sama Ani.
Itu mah cuma perasaan kamu aja, Pur.
Gak usah didramatisir.
Ini Jak, si Pur.
Galau soal Neng Ani.
Gue mau ngasih tahu sesuatu sama lo soal Ani.
Si Ani udah kagak tinggal lagi di Rawabebek.
Alah, gue tahu lu mau ngerjain gue doang kan?
Kalau lo kagak percaya, lo tanya sama Haji Sodik.
Dia tadi ke warung Haji Sodik.
Pamitan sekaligus ngasih kunci kontrakan.
Makan.

emang dia mau ke ropebek
Mau ke Bandung katanya, dia dapat kerjaan di sono.
Firasat kamu bener, Pur.
Neng Ani mau pergi selama lamanya dari hidup kamu.
Bapak mancing dulu ya.
Iyo juga sebentar lagi mau ke rumah emak.
Mau bantuin bikin kue.
Bapak mudah-mudahan dapat ikannya yang banyak ya.
Iya, Pak, amin.

Rental mobil yang murah.
Oh, ya udah dah.
Gua tunggu ya.
Kamu mau jalan-jalan ya?
Tadi barusan kamu ngerental mobil sama temen kamu.
Bukan gua, buat emak.
Emak mau jalan-jalan ke mana, Jak?
Dia bukan mau jalan-jalan.

Dia mau nengokin ustazah yang lagi sakit.
Ih, kenapa pakai rental mobil segala atuh, Jak?
Kan pakai bajai atau taksi juga bisa.
Dia mau nengokinnya rame-rame.
Kalau naik taksi mana muat.
Apalagi naik bajai.
Ya muat atuh, Jak.
Pesen bajaj atau taksinya sesuai dengan jumlah orangnya.

Kagak dagang dia.
Saya juga nggak tahu, Det.
Kalau kagak tahu sih.
Rumah lo kan deket sama si Kasman.
Eh, Det, walaupun saya deket.
Lu telepon dah. Siapa tahu lagi sakit.
Bukan, Det. HP saya nggak ada pulsa.
Beh, saya teh mau ngajakin mancing sama Babeh.
Iya, bawaannya gue males aja.
Kenapa atuh Babeh teh lagi sakit ya?
Kalau gue sakit, gue tidur di kamar.
Pak Haji, saya boleh nanya?
Boleh, mau nanya apaan lu?
Kata Ojak, Ani udah ngasih kunci kontrakannya. Bener.
Terus Ani udah pindah ke Bandung gara-gara dapat panggilan kerjaan, bener?
Bener, emang kenapa?
Tapi saya lihat masih banyak barang-barangnya di dalam.
Ntar barangnya nyusul katanya.
Oh, jadi Ani ntar balik lagi ke sini buat ngambil barang-barangnya gitu?
Kalau soal itu gue kagak tahu, dia kagak ngomong.
Lama makin sepi aja.
Ada yang beli bubur gua.
Ya sama, Det. Toprak saya juga.
Loh, Man, situ cuti dagang.
Buktinya lu nyantai, kagak bawa gerobak.
Emang hari ini gua kagak jualan kue lagi.
Lah, terus situ dagang apa?
Ini gue baru mau ke toko material, mau beli kayu, paku, sama cat.
Perlu bantuan kagak?
Boleh. Ntar lu berdua abis jualan ke rumah gue ya.
Saya kan bisa bantu ngecek gerobaknya.
Ntar gue bantuin dah, pasang baut rodanya.
Sehabis Citra pindah ke apartemen, hidup gue jadi kagak ada gairahnya lagi di.
Ulu ulu, jangan ngomong begitu atuh, Be.
Kan masih banyak yang cocok buat Babeh.
Kejar terus, be.
Kopinya, Pak Odi.
Gak apa-apa, Pak Odi.
Di, lu kan tadi ngomong belum kelar tuh. Terusin dah.
Eluh, eluh, ngomong yang mana ya, Beh?